Eh, Lis, kamu tuh apa-apaan sih?
Eh, kenapa? Kamu mau marah?
Kamu nggak mau bersihin ini semua.
Kuntilanak aja main ayunan malam-malam.
Kamu tau dari mana sih, Kak, kalau aku di sini?
Ya iyalah aku tahu, orang tadi aku pulang kan lewat sini.
Terus aku ngeliat ada cewek rambutnya panjang naik ayunan sendirian malam-malam.
Kirain kuntilanak ya, tuh kamu.
Gila, shock abis tau gak sih Ken tadi.
Ken, kamu kenapa sih?
Kayak biasanya deh kamu tuh cekikikan kayak kuntilanak di malam hari.
Hah? Kenapa sih?
Mukanya murung gitu.
Aku lagi bingung banget, Kak.
Kenapa, kenapa? Cerita dong sama kakak, cerita, cerita.
Kakak tuh tahu gak sih?
Ternyata Antoni itu punya saudara kembar.
Loh, kok gak kaget sih?
Antoni punya kembaran.
Ah, sok tahu.
Ya ilah, telat banget sih.
Ya, saking kagetnya kan otak aku tuh sampai bisa-bisa macet begini, aduh.
Gak bisa mikir jadinya, tau gak?
Eh Ken, ngomong-ngomong kamu tahu dari siapa sih?
Kamu bisa soteu gitu sih?
Ya ampun, Kak, kamu tuh tahu gak sih?
Orang yang selama ini kita temuin di klinik.
Yang selama ini terus sama kita.
Yang kita kira Antoni ternyata tuh Alva.
Dia tuh saudara kembarnya Anthony.
Iya, terus sekarang Antoni yang asli dia tuh ternyata naik kursi roda, Kak.
Akhirnya Candy tahu juga.
Berarti perkiraan gue selama ini bener kan?
Kalau dia tuh emang bukan Antoni.
Eh, tapi Candy kan gak tahu apa-apa soal Alva yang nyamar jadi Topan.
Iya, kenapa, Ken?
Kok dari tadi tuh bengong sih nggak dengerin aku cerita ya?
Iya. Tadi aku denger kok semuanya.
Panjang deh kamu cerita terus terus terus.
Iya, terus gitu, Kak.
Ya berarti kan dari awal aku tuh gak pernah kenal sama yang namanya Alva.
Kok dia tuh bisa tahu ya?
Semuanya tentang aku dan kenapa?
Aku tuh ngerasa aku tuh udah deket banget sama dia, Kak.
Aku juga bingung.
Aku tuh udah lama banget ngira dia sebagai Anthony.
Ya kalau dihitung-hitung udah banyak banget kan kenangan aku sama dia.
Aku tuh merasa.
Dia tuh udah deket banget sama aku, Kak.
Yang anehnya dia tuh udah tahu tentang mawar candy yang manis.
Aduh, itu tuh bener-bener buat aku pusing banget deh, Kak.
Kamu tuh gak tahu, Ken.
Sebelum hilang ingatan.
Mungkin kamu gak pernah ngerasa kenal sama dia kan.
Tapi tuh sebenarnya tuh nggak kayak gitu.
Alva tuh selalu ngelindungin kamu, Ken.
Alva itu orang yang paling setia nemenin dan mendukung kamu.
Alva itu selalu ada, Ken, untuk kamu.
Sebagai Topan, maupun sebagai kakek Willy.
Kamu aja yang nggak tahu, Ken.
Dan gak menyadari keberadaan dia.
Akhirnya gue nyampe juga nih di atas.
Ketemu di warung makannya Candy.
Boleh, boleh, boleh.
Ya tau lah, Ran.
iya itu kan warung jepang yang di deket apotek itu kan
Makan. Kok gue baru tahu sih? Sorry.
Gue harus.
Lisa! Lisa! Apa-apaan sih lo? Udah masuk kamar orang nggak sopan.
Lis, tunggu dulu dong, Lis. Gue mau ngejelasin sama lo kalau Candy itu ternyata punya rumah makan, Lis.
Nel, Nel, mau punya rumah makan kek, warung kelontong kek. Paling modelnya murahan juga kan? Ya iya sih, Lis.
Tapi apa lo nggak gatel, Lis? Hah? Lo nggak gatel untuk ngerjain si Candy lagi? Dan kayaknya kita juga.
Punya bahan untuk kerjain dia. Soalnya akhir-akhir ini lu kan juga selalu gagal kerjain dia. Please, mumpung dia lagi
Sendirian di warung ya, Lis?
Kita kan bisa kerjain dia. Dia itu pasti nggak bakal bisa berkutik kan?
Gue gak nyangka otak lo tumben bisa jalan. Iya dong, Lisa. Iya bener.
Mendingan cepetan deh, kasih gue tempat duduk karena gue udah lapar, ngerti? Iya deh.
Silakan duduk. Sini, mah. Kok makanannya murahan kayak gini ya? Jadi bingung milihnya apaan.
Aja deh. Kayaknya aku mie ayam jamur aja deh. Sempurnanya satu. Oke. Nggak jadi, nggak jadi. Kayaknya gue chicken katsu aja. Iya.
Oh, Mbak, saya mau bayar. Ah, ya, iya, sebentar ya, saya ke sana sekarang. Eh, mau ke mana lo? Nggak sopan ya? Orang
Ada tamu yang lagi mau pesen, eh malah ngeloyor pergi. Ya udah Lis, kamu tuh mau pesen apa sih sebenarnya? Gue nggak.
Itu tempura aja deh, ya. Ya tunggu sebentar ya. Cepetan, cepetan.
Aduh. Pelayan, sumpit aku jatuh tuh, tolong bawain yang baru ya.
Eh, nggak sopan banget sih. Udah tahu kan, ini jatuh, lantainya kotor. Masa dikasih lagi sih?
Kamu mau marah? Kamu nggak mau bersihin ini semua? Kamu ingin melawan aku? Ya? Ken, Ken, kamu
Cari masalah banget ya. Tempatnya jorok, kotor.
Kita nafsu makan juga.
Jadi hilang. Heh, dari tadi juga kamu tuh yang cari masalah, ha? Kamu sengaja kan numpahin-numpahin semuanya? Apa?
Pelanggan-pelanggan.
Udah deh, ngaku aja lah.
Kurang ajar banget sih lo, bikin malu orang aja.
Terus lu mau apa, Lis?
Hah? Lu mau nyari ribut sama gua?
Asal lo tau ya, gue tuh gak pernah takut sama lo.
Warung ini bukan gua yang punya.
Jadi kalau gue ribut sama lo,
Gak akan pengaruh, Lis, ke warung ini.
Dia belum bayar ya, Ken?
Sampai jumpa.
apa elu kan